Banjir bandang yang menerjang Kota Bandung Selasa sore.
Membuat ratusan rumah dan puluhan kendaraan rusak berat.
Banjir yang membawa lumpur ini juga membuat warga kesulitan air bersih.
Salah satu daerah yang terkena dampak cukup parah.
Akibat banjir bandang pada Selasa sore adalah Kelurahan Jatihandap.
Kecamatan Mandalajati, Kota Bandung.
Ratusan rumah terendam lumpur akibat banjir.
Salah satu korban adalah Rini Muryati, warga RT 6 RW 3, Kelurahan Jatihandap.
Sejak Selasa malam, Rini dibantu suami dan anaknya.
Terus membersihkan rumahnya dari lumpur.
Namun Rini bersyukur keluarganya selamat dari kejadian ini. Emang nggak terlalu penuh. Pas kedua kali saya lagi nimba, teh air penuh kata tetangga. Pas dilihat.
Sedikit-sedikit air muncrat dulu kena muka. Pas gitu ada anak saya, tolongin air penuh kata saya. Saya palangin dulu ini pakai papan, biasanya nggak masuk.
Cuma sampai bawah itu.
Udah lama air sampai ke atas dari sana gini.
Dari dua arah, saya sama anak saya licin Pak, lumpur segini.
Sampai mau merosot gitu ke sini.
Saya itu pegang pagar si ibu ini sama bapak-bapak ditarik saya berdua.
Banjir diduga terjadi akibat meluapnya Sungai Cipamokolan dan Sungai Cicabe.
Akibat hujan deras pada Selasa sore.
Namun menurut Kepala Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung,
Penyebab banjir tidak hanya disebabkan oleh hujan deras.
Kita tahu sangat eksplosif, sangat ekspansif pembangunan.
Penanaman pohon sudah sangat jarang, tapi penanaman beton sangat sering.
Jurang saja dibangun, nah ini kita pekerjaan bersama untuk menghentikan itu.
Banjir kali ini adalah bukan banjir terakhir.
Bisa terjadi banjir yang lebih hebat.
Kalau Bandung Utara tidak kita kendalikan secara bersama.
Tiga kecamatan di Kota Bandung terkena dampak yang paling parah akibat banjir bandang.
Kecamatan Mandalajati ada di 500 KK ya, perkiraan.
Data sementara ya, di Kecamatan Kiaracondong ada sekitar 200.
Yang notabene itu terdampak banjir ya.
Terus di Cibeunying Kidul ya, ada kurang lebih sekitar 60 ya.
Nah, itu semua kita dari pemerintah kota siap untuk melakukan evakuasi ya.
Sejak terjadinya banjir itu.
Saat ini, prioritas utama penanganan banjir bandang.
Ialah pembersihan Jalan Ahmad Yani yang tertutup lumpur.
Serta menyediakan air bersih dan kebutuhan pokok bagi warga yang menjadi korban.
Meluapnya Sungai Cipamokolan ini.
Menjadi salah satu kambing hitam penyebab banjir bandang yang terjadi pada Selasa sore kemarin.
Padahal jika kita tilik, hujan yang terjadi di wilayah ini tidak terlalu deras.
Namun kenapa banjir bisa menerjang kawasan ini dan membawa lumpur yang begitu banyak?
Hal ini tentu harus menjadi perhatian bagi pemerintah.
Apakah penyebab utama karena memang adanya perubahan fungsi sungai?
Atau karena kondisi cuaca ekstrim.
Atau hal lainnya.
Ini tentu harus menjadi PR bagi pemerintah bersama.
Karena bukan tidak mungkin banjir seperti ini akan kembali terulang.
Franky Wijaya, Bandung.